Penyidik Satuan Reserse Kriminal Polrestabes Bandung.
Terus melakukan pengembangan dan pemeriksaan sejumlah saksi.
Terkait dugaan pungutan liar dan gratifikasi.
Yang dilakukan Kepala Dinas Penanaman Modal dan Pelayanan Terpadu.
Satu Pintu Kota Bandung.
Terkait dengan hal ini, Wali Kota Bandung kemungkinan juga dimintai keterangan.
Sebanyak 15 saksi telah dimintai keterangan terkait kasus dugaan pungli dan gratifikasi.
Yang diduga dilakukan oleh Kepala Dinas Penanaman Modal dan Pelayanan Terpadu.
Satu Pintu Kota Bandung.
Polisi juga masih akan berkoordinasi dengan Wali Kota Bandung, Ridwan Kamil.
Terkait kemungkinan pembukaan garis polisi.
Agar pelayanan perizinan di Dinas Penanaman Modal dan Pelayanan Terpadu.
Satu pintu dapat kembali dibuka.
Polisi juga mengakui ada kemungkinan Ridwan Kamil akan dimintai keterangan.
Jika dalam pemeriksaan saksi dan tersangka ditemukan bukti lain.
Untuk TKP masih kita lakukan polis lain.
Nanti kita akan berkoordinasi juga dengan Pak Wali Kota.
Mungkin segera setelah.
Proses penyelidikan dan penyidikan ini.
Pelayanan akan dibuka kembali.
Tentunya nanti kami akan koordinasikan dulu dengan Pak Wali Kota.
Kemungkinan ada, tetapi nanti tergantung hasil penyidikan.
Nanti apabila memang disebutkan.
Oleh para saksi mengenai mekanisme yang ada.
Ya kita mungkin juga akan.
Tapi itu masih jauh.
Sekarang kita akan proses ke dalam dulu.
Sementara itu Wali Kota Bandung Ridwan Kamil prihatin.
Setelah salah seorang kepala dinasnya terjaring operasi tangkap tangan.
Oleh tim Saber Pungli.
Ridwan Kamil menjamin pelayanan kepada warga tidak akan terganggu.
Karena pelaksana tugas akan segera dipilih.
Saya tentunya prihatin ya.
Karena sudah berkali-kali di setiap rapat.
Di setiap kesempatan saya ingatkan.
Zaman sudah berubah.
Fokus pada pelayanan kepada warga.
Kalau betul masih ada seperti ini.
Artinya arahan-arahan instruksi saya.
Ada yang tidak dipindahkan.
Tim Saber Pungli Kota Bandung.
Pada Jumat lalu melakukan operasi tangkap tangan.
Terhadap Kepala Dinas Penanaman Modal dan Pelayanan Terpadu.
Satu Pintu Dandan Rizawardana.
Selain Dandan, petugas juga menetapkan.
Satu kepala bidang dan 4 orang staf sebagai tersangka.
Dari tangan keenam tersangka.
Petugas menyita uang tunai sebesar 364 juta rupiah,
Ribu dolar Amerika Serikat.

Berisi uang senilai 500 juta rupiah.
Dari tangan Dandan, petugas juga menyita.
Dua unit mobil dan satu sepeda motor.
Muhammad Kadapi, CNN Indonesia.